Sementara itu terkait penyidikan kasus KTP elektronik, KPK hari ini kembali memeriksa Setia Novanto dan istrinya Desti Astriani Tagor.
Kali ini Setia Novanto dan istrinya diperiksa sebagai saksi atas tersangka yang juga keponakan Setnov, Irvanto Hendra Pambudi Cahyo, dan tersangka Made Oka Masagung.
Masuk ke KPK secara terpisah, Setia Novanto datang lebih dulu sekitar pukul 9 pagi.
Sedangkan istrinya, Desti Astriani Tagor, masuk sekitar pukul 10 dengan didampingi sejumlah ajudan dan kuasa hukum keluarga Firman Wijaya.
Meski diperiksa sebagai saksi untuk tersangka Irvanto dan Made Oka, Setia Novanto melalui kuasa hukumnya kembali menyatakan keterlibatan.
Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Puan Maharani, serta Sekretaris Kabinet Pramono Anung dalam kasus korupsi KTP elektronik.
Firman Wijaya mengaku pengungkapan nama Puan dan Pramono adalah bagian dari upaya kliennya untuk mendapatkan status.
Kan keterangan Pak Nof sebagai terdakwa, sisi lain sebagai justice collaborator, sisi lain sebagai saksi mahkota, ya kita serahkan pada KPK. Ya kan? Kalau pada sisi pemeriksaan dalam perkara-perkara ini kan beliau terkesan sebagai saksi mahkota, ya kan? Gitu loh. Tapi kalau dalam perkara Pak Nof, beliau sebagai justice collaborator. Apa bedanya justice collaborator dengan saksi mahkota?
Ya, saya lihatnya sih rezim negaranya aja yang beda.
Ya, tapi kedua-duanya sama-sama dibutuhkan keterangan.
Hanya satu mungkin perannya lebih kecil, yang lain lebih besar. Ini kita ada.